Kita ke informasi pertama, Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM.
Republik Indonesia menemukan kandungan cacing pada produk ikan makarel kalengan.
BPOM juga telah menarik seluruh produk yang terbukti mengandung cacing.
Sebagai tindak lanjut dari temuan tersebut.
Dari hasil pemeriksaan dan penelitian terhadap 66 merek ikan makarel dalam kaleng yang ada di Indonesia,
Badan Pengawasan Obat dan Makanan BPOM menemukan kandungan cacing parasit pada 27 merek produknya.
Puluhan merek produk mengandung cacing itu antara lain.
Selain itu, ada juga merek Farmer Jack, Fiesta Seafood, Gaga, Hoki, Hosen, Io, Jojo, Kingfisher, LSC, Maya,
Nago atau Nagos, Naraya, Peska, Posung, Pronas, Ranesa, SNW, Sempio, TLC, dan TSC.
Produk yang mengandung cacing itu adalah ikan makarel.
Yang berasal dari import tadi kan, dominasinya adalah produk makarel yang dari import.
Dan kalaupun itu produksi dalam negeri adalah dari bahan baku yang diimpor.
Karena memang ikan makarel itu tidak ada dalam perairan Indonesia.
Tidak ada dalam perairan Indonesia dan secara natural itu memang mengandung parasit cacing.
Kasus cacing dalam ikan kaleng pertama kali ditemukan di Pekanbaru dan meluas menjadi kekhawatiran masyarakat.
Cacing yang ditemukan di dalam produk ikan kaleng disebut sebagai cacing Anisakis sp.
Sidak dan kajian terhadap perdagangan ikan kaleng pun gencar dilakukan BPOM di sejumlah kota.
Dari sidak yang dilakukan di Jakarta, Rabu 29 Maret,
Ditemukan 3 merek ikan kaleng yang mengandung cacing parasit.
Tiga merek ini termasuk dari 27 merek yang diumumkan BPOM.
Meski secara natural ikan makarel mengandung parasit cacing,
Ada kalanya ikan bebas dari parasit cacing.
Karena telah melanggar aspek higienitas produk.
BPOM harus mengambil langkah tegas dengan menarik sementara produk yang beredar.
Temuan cacing dalam ikan kaleng di Pekanbaru Riau menjadi viral dan mengundang kekhawatiran masyarakat luas.
Awalnya cacing yang ditemukan tersebut disebut sebagai cacing pita.
Dan informasi ini pun sempat beredar di dunia maya.
Namun tidak lama, BPOM mengonfirmasi temuan cacing dalam kemasan ikan kaleng merupakan cacing anisakis.
Apa kemudian cacing anisakis itu?
Ya, cacing anisakis merupakan cacing parasit yang menyerang ikan laut.
Ini dilansir dari CNN, cacing anisakis dapat menginfeksi salmon, ikan herring, ikan cod, makarel, cumi, kakap merah, dan juga halibut.
Lalu cacing anisakis ini masuk ke usus inangnya.
Ini bereproduksi dan mengeluarkan telurnya ke laut lewat tinja sang inang.
Cacing anisakis pada ikan ini sebetulnya dapat dibersihkan.
Ahli menyebutkan kasus temuan cacing anisakis pada produk ikan kaleng menunjukkan bahwa produsen tidak menangani bahan baku dengan higienis.
Cacing anisakis dapat menimbulkan infeksi pada tubuh manusia atau dikenal dengan anisakiasis di Jepang.
Ini termasuk dengan negara jumlah anisakiasis tertinggi, yakni sebanyak 2.000 hingga
3.000 kasus per tahunnya.
Dan selanjutnya apa dampak sebenarnya jika kita mengonsumsi atau terlanjur mengonsumsi ikan yang terinfeksi cacing anisakis ini?
Telah bergabung bersama kami melalui sambungan Skype.
Ada Dr. Tan Shot Yen, ahli gizi.
Dokter Tan, ini lebih jelas lagi soal cacing anisakis.
Kalau informasi yang tadi jenisnya adalah jenis cacing parasit.
Kalau kita terinfeksi atau kita sudah terlanjur makan ikan kalengan walaupun sudah dimasak begitu dok, apa yang terjadi pada tubuh kita?
Yang menjadi problem adalah begini masalahnya.
Kenapa di Jepang menjadi bermasalah berat?
Itu karena di anisakis cacing ini ditemukan dalam makanan-makanan yang mentah di Jepang.
Itu kan kita bedakan dulu antara Jepang dengan kita punya kalengan makerel ya, Mbak ya.
Jadi di Jepang itu kita memakan makanan sashimi yang jadi makanan mentah.
Jadi dalam makanan mentah itu, jadi cacingnya itu masih dalam keadaan yang tidak mati.
Nah, dalam keadaan tidak mati tentu saja si anisakis ini akan membuat rasa severe pain.
Jadi rasa mules, rasa sakit, rasa pokoknya itu sebabnya kenapa dilaporkan sampai masuk ke rumah sakit.
Nah, kalau seandainya kita temukan, entah itu Anisakis, entah itu si Diphyllobothrium,
Cacing pita ya sebetulnya yang ada di dalam perut ikan.
Di dalam makanan yang sudah dikalengkan atau yang sudah dimasak.
Itu sama seperti kita nemuin, maaf ya agak gila nih ya.
Itu kayak kita ketemu ada rambut di dalam kita punya kuah bakso gitu loh ya.
Jadi itu adalah bukan sesuatu yang kita harapkan dari makanan, betul ya?
Bahwa dikatakan bahwa
dia hanya sekedar tambahan protein kata gue
Dia hanya sekedar tambahan protein kata.

Bukan makanan, bukan istilahnya sesuatu yang lazim untuk menjadi masuk ke dalam kita punya makanan begitu loh, Mbak.
Nah, yang menjadi perkara adalah sekarang adalah bicara tentang kebersihan.
Sekali lagi, kita tahu bahwa orang memproduksi ikan sarden atau apa pun di dalam kalengan itu dalam bentuk massal.
Jadi artinya ikan-ikan ditangkap lalu dimasukkan ke dalam suatu mesin besar.

Lalu kemudian dengan mesin besar itu langsung cok cok cok.
Kepalanya dicopot dan sebagainya.
Ya, perutnya dibersihkan dengan ala kadarnya.
Diberi bumbu, tahu-tahu brek masuk ke dalam kaleng, seal, jual masuk ke dalam kardus.
Nah, jadi itu sebabnya saya selalu mengatakan bahwa kalau seandainya di dalam perut ikan, di dalam daging ikan ketemu yang namanya cacing.
Kita nggak usah kaget karena apa?
Karena cacingnya memang itu wajar ada di dalam ikan.
kenapa bisa begitu

Cacing-cacing ini sebetulnya kan dimakan sama udang.
Pada awalnya dimakan sama udang.
Lalu kalau kita melihat rantai makanan ya Mbak ya, udangnya dimakan oleh ikan.
Nah, lalu kemudian di dalam perut ikan, di dalam alat ternak ikan, di dalam insang ikan ketemu sama cacing itu.
Ya menurut saya wajar-wajar aja.
Nah, yang menjadi tidak wajar adalah cara makanan ini dihantarkan sampai dengan meja makan.
Nah, kalau kita beli ikan di pasar, itu kan ikannya kita bersihkan.
Pertama kali kita beli, kita cuci, kita buang insangnya, buang kepalanya.
Bahkan kalau perlu kita tile.
Cacingnya kita lepaskan dari apa namanya alat ternaknya.
Bahkan kita buang itu isi perutnya.
Kita bersihkan dengan air mengalir.
Jadi kan kelihatan banget.
Jadi kalau cacingnya masih mendarat di dalam insang atau di dalam apa namanya alat ternak, itu dengan cepat bisa kita buang.
Nah, lalu kemudian dagingnya bisa kita olah langsung dengan cara dimasak atau di frozen di bawah 20 derajat Celcius.
Atau dimasak dengan matang.
Jadi kalau menurut saya sih.
Gini deh, daripada kita makan ikan kalengan ya, kalau saya boleh memberikan tanpa menjatuhkan merek ya.
Kan Indonesia negara kaya, negara besar.
Pasar ikan kita juga selalu aja ada ikan besar.
Di pelelangan ikan juga banyak ikan segar.
Ngapain juga makan ikan kalengan gitu loh.
Iya, jadi kalau saya boleh berpendapat, yuk kita tetap makan ikan.
Nggak usah takut makan ikan.
Hal yang pertama adalah beli ikan segar, buang kepalanya, buang isi perutnya, lalu kemudian kita file ya.
Kita pisahkan daging dari tulangnya sebelum diolah kalau mau lebih rapi dan nggak ketelak sama tulang ikan kan.
Dan kalau tidak langsung dimasak, kalau kita mau masukin kulkas atau di freezer,
Maka kita bisa bersihkan betul-betul dengan sangat bersih, lalu kemudian di freezer sampai dengan minus 20 derajat Celcius.
Atau langsung dimasak.
Sampai matang betul.
Kita makan sashimi di tempat-tempat yang maaf ya, saya bukannya merusak dagangannya orang nih.
Tetapi kalau di Jepang itu memang ada restoran-restoran yang memang punya sertifikasi tertentu kalau mereka menghasilkan lauk atau hidangan bernama sashimi, Mbak.
Oke, tapi Dokter Tan, kalau Anda tadi menyebutkan sepertinya berlebihan begitu, agak khawatir dengan cacing-cacing yang ada di ikan kalengan ini.
Kita kembali ke soal ikan kalengan.
Berarti Anda menyebutkan bahwa cacing anisakis ini.
Begitu berbahaya ketika sudah dimasak, ketika sudah dikonsumsi oleh manusia.
Apakah ada porsi atau ukuran seberapa besar bisa berbahaya ukuran cacing anisakis ini terhadap atau di dalam tubuh manusia?
Nah, ini yang menarik karena sampai detik ini sejauh pengetahuan saya, izinkanlah saya salah, saya tidak pernah membaca ada suatu literatur yang menunjukkan butuh berapa gram cacing sih yang udah mateng untuk bisa membuat kita sakit.
Karena cacing itu bukan makanan lazim alamiah manusia.
Jadi saya belum bisa menjawab apakah cacing yang udah mati, yang udah jadi protein itu apakah berbahaya atau tidak kalau ditemukan secara tidak sengaja dalam suatu pangan yang seperti kayak di kaleng dan sebagainya.
Sama seperti kalau Anda menanyakan berapa gram rambut sih jadi berbahaya kalau kebetulan nggak sengaja ketelan di dalam kita punya lodeh.
Karena rambut itu bukan suatu yang wajar untuk kita temukan dalam lodeh atau kuah bakso, betul ya?
Oke, berarti Dokter Tan ini artinya tindak lanjut dari BPOM untuk menarik semua produk ikan makarel kalengan ini menurut Anda suatu hal yang berlebihan atau memang yang seharusnya dilakukan?
Saya rasa kok ini masuk akal sekali karena apa? Kita beli ikannya, nggak beli cacingnya.
Jadi kalau seandainya kita makan ikan dan di dalamnya ada cacing, bukan cuma memberikan rasa jijik, tapi ya nggak masuk akal aja.
Artinya barangkali harus ada semacam apa ya, cara pembuatan sarden yang harus lebih cermat lagi.
Di mana barangkali tidak boleh kita percayakan pada mesin.
Sekali lagi, tolong diingat bahwa sarden-sarden itu dibuat karena ikannya ditangkap, dimasukkan ke dalam mesin, dan mesinlah yang melakukan itu semuanya.
Dari pembersihan ikan, pencampuran bumbu, sampai dengan penyegelan dari kaleng tersebut.
Oke, tidak ada tangan manusia yang ikut bercampur begitu ya, Dokter Tan.
Jadi kita konfirmasi lagi, seharusnya ikan kalengan yang terdapat cacing anisakis ini tidak begitu berbahaya ketika sudah dimasak atau sudah dikonsumsi oleh manusia.
Tapi sudah dimasak terlebih dahulu atau dipanaskan.
Dr. Tan Shot Yen, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami.
Ini juga mengutip dari kalimat Bu Susi ya, kita harus makan ikan.
Tapi saran dari Dokter Tan tadi makan ikan yang sudah atau yang dipancing, yang diambil dari laut langsung yang masih segar.
Jadi bukan ikan kalengan.
Dan selanjutnya apa saja kata yang muncul ketika netizen membahas cacing dalam produk kemasan kaleng?
Saya ajak Anda untuk melihat data ontologi yang sudah dikurasi oleh.

Sudah muncul ini dia.
Ada kata-kata atau beberapa kalimat, beberapa kata yang dicuitkan oleh netizen.
Yang pertama pastinya adalah cacing.
Ini cukup menarik opini dari masyarakat soal ikan makarel yang bercacing ini.
Kemudian next ada kata makarel.
Selanjutnya kita bergeser.
Nah, selanjutnya setelah kata makarel, ini ada banyak sekali kata di sini.
Selanjutnya yang paling terakhir adalah next, ini ada kata kalengan.
Di bawah sini ada kata kalengan.
Selain tiga kata tadi ada juga kata parasit.
Kemudian hati-hati, ada terlanjur dan juga takut.
Tapi yang perlu digarisbawahi jangan jadi takut berlebihan ya.
Dan selanjutnya saya ajak Anda kita tutup data ontologi ini.
Kita lihat tanggapan netizen terkait dengan temuan adanya cacing dalam ikan kalengan.
Saya ajak Anda untuk lihat komentarnya atau cuitannya. Yang pertama sudah muncul dari @windraraps.
Mencuitkan apakah selama ini sarden yang aku makan ada cacing.
Nggak pernah diperhatiin dengan jelas soalnya tiap makan sarden.
Selanjutnya @azamila mencuitkan terlanjur makan sarden dan sebelum ada berita ada cacing di sarden.
Aku rasa sekarang cacing di perutku lagi pada reunian.
Selanjutnya bergeser komentar dari @hanschar mencuitkan, sudah jangan mengonsumsi makanan awetan.
Tukang sayur keliling bahkan diizinkan masuk komplek perumahan mewah.
Manfaatkan mereka, fresh.
Dan selanjutnya yang terakhir, F. Zailani mencuitkan segerakan minum obat cacing, mudah-mudahan.